Juga akibat lupa mematikan tungku usai memasak.
Tiga rumah semi permanen di Cianjur, Jawa Barat terbakar.
Tidak ada korban luka ataupun jiwa dalam kebakaran ini.
Kebakaran menghanguskan tiga rumah warga di Kampung Sayang, Bojong Herang, Cianjur, Jawa Barat.
Kebakaran diduga terjadi akibat salah satu pemilik rumah yang terbakar.
Lupa mematikan tungku kayu saat memasak.
Bangunan rumah yang terbuat dari bilik bambu membuat api cepat membesar.
Dan membakar dua rumah lain di dekatnya.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Mula api dari tungku.
Dia lagi masak, ketiduran.
Nah, yang lainnya lagi keluar.
Jadi awal mula api dari tungku.